Kamu ini gimana sih, Sri? Masa orang itu pergi kamu nggak?
Siapa pun dia sekarang, paling gak aku tahu kalau ayahku masih hidup.
Betul-betul memenuhi janjinya.
Rizky, kamu beneran datang.
Yaudah kalau gitu biar aku aja nyamperin dia ya.
Minta maaf buat apa?
Aku belum bisa bawa papa ke sini.
Tadi waktu aku pengen jemput papa aku, tiba-tiba papaku udah pergi.
Terus ini maksudnya apa?
Kamu ngajak aku ke sini buat ketemu sama papa kamu kan?
Kamu mainin aku maksudnya?
Niat aku emang ketemuin kamu sama papa aku.
Aku tahu gimana pengennya kamu ketemu sama papa aku, Amira.
Gak mungkin lah aku mainin kamu.
Tapi semuanya nggak berjalan dengan rencana.
Itu dia yang aku minta maaf sama kamu.
Niat kamu untuk mempertemukan aku sama papa kamu aja udah cukup kok.
Aku harus berterima kasih buat itu.
Atau kita cari bareng-bareng yuk.
Aku harus ke kampus, aku masih banyak kerjaan.
Aku anterin nih.
Aku lagi pengen sendiri.
Apa benar Mas Zaira ini anak dari hubungan Mama dan Om Ihsan?
Kamu nggak perlu percaya sama omongan Mama Lena.
Semua itu nggak benar.
Mama juga nggak tahu kenapa Mama Lena sampai ngomong kayak gitu.
Sejak kamu kecil, Mama selalu ajarin kamu untuk jujur.
Jadi nggak mungkin, Zahira.
Kalau Mama sendiri nggak jujur sama kamu.
Kok Mama ada di sini?
Mama kepikiran sama kamu.
Tadi kamu berangkat kampus nggak pamit sama mama.
Mama takut kamu masih sedih atau marah.
Zahira nggak marah kok sama Mama.
Tapi kamu masih nggak percaya ya sama kata-kata Mama?
Kita sebenarnya udah pernah bahas masalah ini, kan?
Mama berani sumpah demi Allah, Zaira.
Selama Mama nikah sama papa kamu, Mama itu nggak pernah ngelakuin hal-hal yang nggak boleh Mama lakuin.
Kamu itu betul-betul buah cinta papa sama mama.
Waktu kamu lahir, seketika itu juga Mama langsung jatuh cinta sama kamu.
Dan Mama langsung bersyukur kalau Mama akhirnya menikah sama papa kamu.
Karena dengan begitu Mama bisa memiliki kamu.
Jadi kamu gak perlu ngeraguin mama lagi ya.
Iya, Ma. Zaira percaya kok sama Mama.
Zaira bodoh kalau Zaira sampai nggak percaya dengan Mama hanya karena Mama Malena.
Kalau Zaira sempat raguin Mama.
Dan Zaira juga yakin kalau mama itu nggak pernah mengkhianati papa.
Zaira juga lebih sayang lagi sama Mama.
Aku harus cepat cari tahu mengenai diriku.
Leni udah betul-betul nggak bisa dipercaya.
Sebaiknya aku ke rumah yang kemarin lagi aja.
Aku pasti bisa bertanya lebih lanjut pada orang yang mengaku sebagai istriku itu.
Gimana caranya aku tahu dia juga nggak bohongi aku?
Padahal satu pun gak ada yang aku ingat.
Gerakan tangan itu.
Dan rasanya orang yang ada di ingatan.
Seperti seorang perempuan.
Kalau memang Amira putriku.
Mungkin aja dia tahu soal gerakan tangan itu.
Amir kan kerja di kampus ini.
Siapa tahu aku bisa ketemu dia di sini.
Sempat ngajarin aku sesuatu yang bisa bikin Zahira nggak sedih.
Nanti kalau Mama sendirian dan gak ada Zahira,
Mama bisa menghibur diri Mama sendiri.
Zira ajarin ya.
Sekarang Pak Mama begini.
Anak perempuan itu putriku.
Anak perempuan itu putri.
Kau.
aku harus menunggu dia
Aku harus menemui dia.
Aku harus tanya sama dia.
Itu dia, itu ayah.
aku harus temuin dia sekarang

Aku
Aku
Aku.
Ayah!
Mas, tolong Mas, bantu angkat.
Kamu ini gimana sih, Sri?
Masa orang itu pergi kamu